Menjelang Ramadan, PT KAI Daop 8 Surabaya menggelar acara cuci monumen trem dan gerbong kereta api.
Tradisi ritual tahunan ini dilakukan agar sepanjang Ramadan nanti armada angkutan Lebaran berjalan aman dan nyaman. PT KAI Daop 8 Surabaya dengan komunitas pecinta kereta api wilayah Surabaya, Malang, Bandung, dan Semarang.
Mencuci gerbong kereta api ini menjadi agenda tahunan yang digelar Daop 8 Surabaya.
Selain agar lebih bersih dan rapi, mencuci gerbong sebelum memasuki bulan Ramadan juga untuk keselamatan agar seluruh armada kereta api diberi kelancaran selama beroperasi di bulan Ramadan.
KAI Daop 8 Surabaya bekerjasama dengan komunitas pencinta kereta api di wilayah Surabaya.
Ini melaksanakan kegiatan bersih-bersih khususnya di lokasi Monumen PEM.
Dengan kegiatan suci.
Gerbong kereta api ini diharapkan calon penumpang makin betah dan nyaman menggunakan moda transportasi ini.
Memperindah atau mempercantik monumen tram yang ada di Surabaya Pasar Turi ini.
Sebenarnya mengapa bertepatan dengan menjelang Ramadan, biar pada saat penumpang masuk stasiun Surabaya Pasar Turi ada hal yang berbeda dengan adanya monumen yang terawat ini.
Selain acara bersih-bersih, sebagai salah satu cara untuk membuat calon penumpang kereta api di Stasiun Pasar Turi Surabaya.
Komunitas pecinta kereta api juga memberikan balon ke seluruh calon penumpang.
Francisca Wijaya, Surabaya.